Nah, tapi saya lebih yakin lagi kalau air ini dikonsumsi jika dimasak.
Yang diuntungkan ya barangkali dalam kondisi harga naik tadi adalah.
Kemudian ia turun seorang diri dan kemudian masuk ke dalam ruangan untuk kemudian mendatangi agenda jamuan makan siang yang diundang oleh Presiden Joko Widodo.